Ribuan merek dari dan jenis minuman keras serta narkoba jenis sabu-sabu dan tembakau gorila dimusnahkan.
Di halaman Polres Jember, Jawa Timur, Rabu pagi.
Minuman keras yang dikemas menggunakan botol bekas air mineral dimusnahkan menggunakan alat berat.
Sementara narkoba jenis sabu-sabu, pil, dan tembakau gorila dimusnahkan dengan cara dibakar.
Pelaku penyalahgunaan narkoba yang dimusnahkan kini sedang menjalani masa tahanan.
Kita melakukan rapat koordinasi menyambut bulan Ramadan berserta dengan Forkopimda, PHRI, dan instansi terkait.
Nah, setelah itu, setelah rakor, kami melaksanakan pemusnahan barang bukti minuman keras.
Yang selama ini kita laksanakan operasi cipta kondisi memasuki bulan Ramadan.